Ke informasi lain, seorang pedagang kaki lima di Bekasi akhir-akhir ini jadi viral di media sosial.
Anda mau tahu kenapa?
Karena ia berhasil merancang sebuah warung mini yang dikemas dalam sebuah gerobak yang ringkas.
Hanya dalam hitungan menit, warung kaki lima The Pecel Lombok Jempling siap melayani pelanggannya.
Jika tak mengikuti proses persiapannya sejak awal, pelanggan bisa jadi tak paham.
Warung kaki lima yang dilengkapi meja, kanopi, etalase hingga dapur mini ini sejatinya hanya sebuah gerobak.
Model gerobak ukuran 2 x 1 meter yang berbeda dibanding gerobak pedagang kaki lima pada umumnya ini.
Kemudian lebih dikenal sebagai gerobak hidrolik karena memanfaatkan sistem hidrolik dari bekas bagasi mobil.
Hasilnya adalah sejumlah kompartemen yang dapat menampung aneka perabotan seperti meja, tempat kompor,
Hingga kanopi lipat yang bisa dikemas ringkas tanpa harus dipisah dari gerobak utama.
Pembuat gerobak hidrolik ini tak lain dan tak bukan adalah Ahmad Heru Indarto.
Sang juragan warung yang menawarkan kuliner khas Jawa, nasi pecel sebagai sajian utama.
Heru mengaku butuh waktu 8 bulan untuk merancang dan membuat gerobak hidroliknya.
Karena menggunakan bahan terbaik, biaya untuk membuat gerobak diakui Heru juga cukup mahal, mencapai 37 juta rupiah.
Semua dilakukannya demi membantu istri dan dua anaknya agar tidak terlalu lelah saat berjualan.
Bagaimana kalau konsep ini adalah bagaimana kita bekerja di kaki lima pertama.
Jangan kaki lima itu, maaf sampai hari ini masih sebagian orang memandang sebelah mata.
Pokoknya rusak semua lah, bikin kumuh aja lah.
Nah, dari situ yang kedua baru saya berpikir bagaimana kerja yang praktis.
Orang kerja pasti capek, Mas. Tapi bagaimana kita mengurangi capek itu?
Penampilan gerobak yang unik, ditunjang rasa pecel dan harga yang terjangkau.
Jadi resep jitu menarik pengunjung.
Tampilan menarik, oke. Menarik, itu kan beda dari yang lain.
Kemudian sajian untuk ini kan pecel ya.
Sajian sayur-sayurannya itu saya lihat seger, menarik gitu.
Makanya ya cukup inilah inovatif banget.
Yang bikin beda tuh ini, gerobaknya tuh dia tuh custom gitu kan.
Jadinya kan beda sama pedagang yang lain.
Dalam satu hari, 80 porsi nasi pecel yang habis.
Menghabiskan sekitar 4 sampai 5 kg bumbu ludes dibeli.
Di warung yang buka sejak pukul 7 pagi hingga pukul 11 siang ini,
Anda juga bisa menikmati menu tambahan seperti bakwan, tempe goreng, hingga telur asin dan peyek.
Dan tak cuma menarik para pelanggannya.
Gerobak pedagang kaki lima di Jalan Parpostel, Jati Asih, Bekasi ini.
Ternyata juga mencuri perhatian di media sosial.
Warganet rupanya tertarik dengan inovasi gerobak hidrolik.
Karya Heru Indarto ini.